Presiden Joko Widodo telah menetapkan vaksin COVID-19 akan didistribusikan secara gratis.
Dan pernyataan ini disampaikan Rabu kemarin, lantas bagaimana nanti rencana skema pendistribusian vaksin COVID-19 ini?
Kita telah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia, Nesya Megawati.
Nesia, bagaimana nanti kira-kira skema pendistribusian dan juga pengawasan yang akan digunakan pemerintah untuk memastikan vaksin menyentuh semua masyarakat seperti perintah Presiden Jokowi?
Tapi kalau misalnya kita melihat bahwasannya mengenai tahap-tahapan dan juga finalisasi sejauh ini, pihak dari pemerintah maupun Satgas sejauh ini masih terus memfinalisasi dari pemberian vaksinasi ataupun program vaksin nasional.
Secara target memang pemerintah nanti akan memulai targetnya pada bulan Januari mendatang.
Nanti sistemnya ataupun skemanya nanti akan berjenjang dan juga secara bertahap.
Kalau memang dari program awal memang ada sekitar
20 atau 2,8 juta dosis yang akan diberikan kepada warga ataupun ini tahap pertama untuk seluruh masyarakat Indonesia.
Di mana 1,2 juta dosis sudah masuk ke Indonesia yang merupakan dari yang masuk dari perusahaan farmasi Cina Sinovac dan kemarin pada tanggal 6 Desember 2020 kemarin yang telah tiba di Indonesia.
Di mana 1,2 juta vaksin tersebut sejauh ini masih diuji secara klinis melalui

di mana satu dua juta dosis sudah masuk ke indonesia yang merupakan dari perusahaan farmasi cina sinovac dan kemarin yang telah tiba di indonesia

Tidak 1,2 juta dosis tersebut yang sejauh ini masih dalam uji klinis akan diberikan kepada masyarakat. Dan sebagai jaminan bahwasannya vaksin ini bisa sebagai bentuk kekebalan atau herd immunity melalui vaksinasi, Presiden Joko Widodo menegaskan kemarin akan menjadi orang pertama yang akan divaksin sebagai jaminan bahwasannya program vaksinasi.
di mana satu dua juta dosis sudah masuk ke indonesia yang merupakan dari perusahaan farmasi cina sinovac dan kemarin yang telah tiba di indonesia